Kejaksaan Agung kembali menyita tiga mobil mewah milik Harvey Moeis.
Tersangka dugaan korupsi tata niaga komoditas timah.
Di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah.
Yang disita adalah dua mobil Ferrari dan satu Mercedes.
Selain itu, Kejaksaan Agung menetapkan 5 tersangka baru.
Dua di antaranya merupakan pihak swasta.
Sementara tiga tersangka dari unsur Kementerian SDM.
Diduga terlibat dalam pemberian rencana kerja dan anggaran biaya perusahaan tambang timah.
Padahal perusahaan yang dapat izin tak bersyarat.
RKAB untuk 5 perusahaan tersebut kemudian diduga jadi pintu bagi pihak swasta.
Untuk membuat perusahaan cangkang.
Sehingga pada hari ini kami tetapkan 5 orang tersangka.
Selanjutnya Saudara FL selaku marketing PT TIN.
Saudara SW selaku Kepala Dinas ESDM Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Periode tahun 2015 sampai dengan Maret.
Saudara BN selaku PLT Kepala Dinas ESDM Provinsi Bangka Belitung.
Dan Saudara AS selaku PLT Kepala Dinas ESDM Kepulauan Bangka Belitung.
Yang selanjutnya ditetapkan sebagai Kepala Dinas ESDM.